Gereja Kristen Jawi Wetan Mojowarno, Jombang, Jawa Timur dikenal sebagai gereja yang menjunjung
Tinggi adat dan budaya, terutama budaya Jawa. Iring-iringan gamelan hingga khotbah dari pendeta.
Pun menggunakan bahasa Jawa. Di tengah pandemi COVID-19, perayaan Natal tahun ini di Gereja
Jawi Wetan sedikit berbeda. Pihak gereja menerapkan protokol kesehatan yang ketat. Jemaat yang datang
Hanya mereka yang memiliki undangan saja. Selain itu, jemaat wajib melakukan tes suhu.
Dahulu serta wajib memakai masker atau face shield. Setelah melalui protokol kesehatan,
Barulah mereka bisa mengikuti perayaan Natal di dalam gereja. Menurut pendeta gereja, untuk
Menghindari banyaknya kerumunan. Dari 3.000 orang umat, hanya 800 saja yang diperbolehkan hadir.
Merayakan Natal di dalam gereja. Jemaat yang bisa hadir hanya 800 orang dari
Warga jemaat yang ada di GKJW Jemaat Mojowarno. Oleh karena itu, antisipasi untuk
Melaksanakan protokol kesehatan, setiap warga yang akan masuk semua menggunakan masker, cuci.
Tangan dan juga menerapkan social distancing yang berada di dalam gereja. Meski dibatasi dan
Menerapkan protokol kesehatan yang ketat, namun perayaan Natal di Gereja Kristen Jawi Wetan ini
Berlangsung dengan hikmat. Dalam Natal kali ini diharapkan pandemi
Virus corona segera berakhir dan bisa kembali beraktivitas seperti sedia kala. Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.
agung wibowo jombang jawa timur